Puluhan warga Dusun Jaring Sari Kutorejo, Mojokerto, Jawa Timur.
Yang didominasi ibu rumah tangga.
Memblokade jalan desa dan melarang truk pengangkut sampah melintas.
Menuju tempat pembuangan akhir sampah.
Aksi tersebut dilakukan sebagai bentuk penolakan warga.
Atas keberadaan TPA milik Dinas Lingkungan Hidup Pemerintah Kabupaten Mojokerto itu.
Warga menuntut aktivitas pembuangan sampah dihentikan.
Karena menimbulkan bau tidak sedap.
Kenapa kok ditolak? Karena pada awalnya, pada awal pembangunan di sini.
Itu tidak ada pemberitahuan, tidak ada sosialisasi.
Atau apa segala apa itu namanya keputusan untuk musyawarah itu nggak ada sama sekali.
Sementara itu, Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Mojokerto,
Membantah tudingan TPA mengeluarkan bau tidak sedap.
Pemkab Mojokerto memastikan TPA tidak akan berdampak pada permukiman warga.
Bahkan pihaknya berencana mendirikan wisata edukasi.
Dan daur ulang sampah untuk warga setempat.
Sekarang jenengan kan anu.
Kalau bau mungkin selegrengan misalnya truk lewat itu bisa jadi.
Tapi insya Allah kita jamin setelah nyampe di sini.
Dikelola tidak akan bau.
Karena kan kita punya caranya bagaimana supaya sampah.
Terus kemudian dari jarak kan cukup jauh lah, masih kan tidak.
Akibat aksi blokade jalan yang dilakukan warga,
Puluhan truk pengangkut sampah tidak bisa melintas menuju TPA.
Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.